Biasanya berbentuk bangunan dengan atap kubah.
Kilometer 88B Tol Purbaleunyi ke arah Jakarta.
Terdapat masjid dengan bentuk unik seperti batu permata.
Masjid Al Safar menjadi daya tarik pengendara.
Untuk beribadah dan beristirahat di sela perjalanan.
Masjid Al-Safar yang berada di tempat peristirahatan.
Kilometer 88B Tol Purbaleunyi arah Jakarta ini
Memiliki desain arsitektur yang tidak biasa.
Atapnya menyerupai batu permata.
Begitu pula bagian dalam masjid yang didesain asimetris.
Masjid ini juga dipercantik dengan taman dan kolam air mancur.
Sesuai namanya, Al-Safar yang berarti perjalanan.
Masjid pun menarik pengendara untuk beribadah.
Dan beristirahat di sela perjalanan.
Kan saya dari Bandung ke Subang sering banget.
Jadi kalau lewat tol ini sering lihat masjid ini.
Emang bentuknya beda.
Dari yang lain nggak ada kubah dan lebih modern mungkin ya.
Ya bagus aja, keren gitu, beda dari yang lain.
Alsafar dirancang oleh Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Masjid Al-Safar berdiri di lahan seluas 6.000 meter persegi.
Dan mampu menampung hingga 2.000 jemaah.
Sehingga diklaim sebagai masjid terbesar yang dibangun di rest area se-Indonesia.
2 pekan sejak mulai diresmikan pada 18 Mei lalu,
Peningkatan pengunjung di rest area kilometer 88 mulai terlihat.
Yang dulu sama yang sekarang itu sangat jauh berbeda gitu.
Penambahannya agak bertambah gitu.
Ya.
Sekitar 5.
Persenan lah. Gitu. Ya.
Mungkin karena ngaruh nggak sih dari rest area yang belum jadi?
Yang dari mana?
Ini rest area depan kan belum jadi.
Ya, sangat ngaruh itu.
Ya, kalau parkiran sangat luas.
Pada bulan Ramadan ini, Masjid Al-Safar menyediakan takjil gratis.
Bagi pengendara yang berbuka puasa di rest area.
Pengendara juga dapat menunaikan salat tarawih dan salat Idul Fitri di masjid ini.